Kuasa hukum Pegi Setiawan alias Perong masih mengumpulkan bukti dan saksi sebelum mengajukan pra-peradilan.
Usai kliennya disebut-sebut sebagai pelaku utama pembunuhan Vina dan Eki.
Kuasa hukum Pegi Setiawan Sugianti Riani bilang tim kuasa hukum sedang mengumpulkan saksi kunci.
Untuk membuktikan Pegi Setiawan ada di Bandung pada malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki.
Yakni Sabtu malam, 27 Agustus.
Kuasa hukum bahkan memiliki bukti tanda terima upah yang diterima Pegi dan saksi kunci lainnya.
Yang menerima gaji pada hari itu.
Ada sudah beberapa saksi yang kita temui, seperti saksi Bondol dan juga bapaknya.
Pamannya yang sama-sama bekerja pada saat tanggal 27 Agustus 2016.
Mereka sama-sama bekerja di Bandung untuk menyelesaikan pembangunan rumah milik Ko Aceng.
Polda Jawa Barat pun siap menghadapi pra-peradilan Pegi Setiawan alias Perong.
Atas penetapan tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon pada 2016 silam.
Dirkrimum Polda Jabar, Kombes Surawan mempersilahkan kuasa hukum.
Mengajukan pra-peradilan dan Polda siap menghadapinya.
Surawan juga bilang tudingan salah tangkap Saka dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Tidak perlu dibesarkan karena sudah diputus pengadilan.
Karena pra-peradilan itu adalah hak daripada tersangka, dipersilakan saja untuk melakukan pra-peradilan, nanti kami akan hadapi pra-peradilan itu.
Kemudian yang terkait salah tangkap, semua sudah diuji di pengadilan.
Jadi apa pun keterangan yang dulu sudah pernah disampaikan oleh para pelaku.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.
Ya, itu sudah vonis, jadi saya kira itu tidak perlu dipersoalkan lagi ya.